Ya, sementara itu BNN kembali menangkap seorang kurir yang diduga terlibat dalam pengiriman 105 kg sabu-sabu dan 30.000 butir pil ekstasi.
Milik Ibrahim Hasan, anggota DPRD Langkat, Sumatera Utara yang diduga menjadi bandar narkoba.
Kurir yang bernama Daus ditangkap di Bandara Sultan Iskandar Muda Aceh Rabu kemarin.
Firdaus alias Daus diketahui sebagai orang suruhan anggota DPRD Langkat Ibrahim Hasan alias Hongkong yang telah tertangkap hari Minggu lalu.
Daus bertugas mengirimkan 105 kg sabu dan 30 ribu butir pil ekstasi dari Malaysia melalui perairan laut dengan menggunakan speedboat.
Kepada petugas, Dos mengaku sudah lebih dari 4 kali mengirimkan narkoba pesanan anggota DPRD Ibrahim Hasan melalui jalur laut.
Daus mengaku mendapatkan upah sebesar

Sementara itu, Tim Tindak Pidana Pencucian Uang atau TPPU Badan Narkoba Nasional Rabu siang juga telah menggeledah rumah mewah milik Ibrahim Hasan yang berada di kawasan Pangkalan Susu, Langkat, Sumatera Utara.
Petugas memeriksa aset milik tersangka Ibrahim yang diduga berasal dari bisnis narkoba.
Bila terbukti bersalah, harta dan kekayaan tersebut akan disita.
Sebelumnya, BNN mengagalkan penyelundupan narkotika jenis sabu sebanyak 105 kg dalam karung goni yang dibawa menggunakan.
Kapal laut di perairan Selat Malaka.
Petugas menangkap sejumlah orang yang menjadi kurir pengiriman sabu tersebut.
Dari keterangan mereka, sabu tersebut merupakan pesanan dari seorang bandar narkoba bernama Ibrahim Hasan alias Hongkong.
Anggota DPRD Kabupaten Langkat dari Partai Nasdem.
BNN kemudian menangkap Ibrahim di Pelabuhan Pangkal Susu, Sumatera Utara bersama sejumlah orang, termasuk seorang pemilik kapal bernama
jelas memang dia yang

Dia yang menyuruh dan sekaligus.

dpd nasdem langkat juga mengajukan proses pergantian ibrahim hasan sebagai anggota dprd langkat
hei waistah khauh kwak nekuru sekolah perubahan fecund
semuanya moment saat itu menang darat tour dividing sudah berakhir di timbalan surabaya
Sebagai anggota DPR.